Berdasarkan laporan harta kekayaan penyelenggaraan negara LHKPN, kekayaan Lukas NMB memang naik cukup signifikan.
Yaitu Rp12.594.214.580 hanya dalam kurun waktu 2 tahun.
Pertama, pada tahun 2019 Lukas melaporkan memiliki harta kekayaan senilai 21.190.182.290 rupiah.
Kemudian pada tahun 2021 harta kekayaannya menjadi 33 miliar 784 juta 396.870 rupiah atau sekitar 47,64%.
Kenaikan tersebut tercatat di harta tanah dan bangunan.
Pada tahun 2019, Lukas memiliki harta, tanah, dan bangunan senilai 1 miliar.
Kemudian naik menjadi 11.104.441.000 atau naik 905,44%.
Kemudian harta alat transportasi dan mesin juga mengalami kenaikan signifikan.
Pada tahun 2019, harta alat transportasi dan mesin tercatat sejumlah 450 juta.
Kemudian pada tahun 2020 tercatat naik menjadi 932.489.600 atau naik 107,22%. Pada tahun 2020,
Memiliki harta kekayaan berjumlah 31.284.396.870 rupiah.

Kenaikan tersebut tercatat di harta tanah dan bangunan.
Pada tahun 2020, Lukas memiliki harta tanah dan bangunan senilai 11 miliar 104 juta 441 ribu rupiah.
Kemudian naik menjadi 13.604.441.000 rupiah atau naik 22,51%.